Download aplikasi Motion Trade sekarang. Lebih baik kamu beristirahat. Besok pagi kita bisa bicarakan masalah ini lagi. Bu, Ibu jangan coba untuk merayu saya, Bu. Merayu? Enggak, Praja. Aku enggak lagi merayu kamu. Aku hanya ingin mencoba membantu kamu supaya lebih tenang.
Kalau kamu tenang, kita membahas apa pun juga lebih enak. Suci. Suci maksud
Kek? Suci ke mana, Kek? Suci! Suci! Istrimu nggak ada, Praja. Aku sudah mencari ke mana-mana. Kek, Suci ke mana, Kek?
Istrimu sudah tidak ada.
Jelasin ke saya.
Kakek menemukan ini di dekat telaga.
Apa yang terjadi sama kamu?
Praja, sudah Praja.
Sudah, tidak ada gunanya lagi.
Selama dia menjadi istriku,
Dia nggak pernah minta apa pun.
Sampai dia nggak mau cerita.
Apa yang terjadi sama dia?
Sampai hati orang yang melakukan ini.
Dengan sebilah keris yang tertancap bertahun-tahun.
Aku diperintahkan oleh nenek moyangku.
Untuk menjaga telaga itu dari siluman binatang.
Tapi keris itu malah dicabut oleh cucuku sendiri.
Siapa sebenarnya siluman itu, kek?
Dia dulu seorang sakti yang jahat.
Dia dapat merubah dirinya.
Menjadi berbagai binatang buas yang jahat.
Oleh nenek moyang kakek.
Dia dibunuh dengan
Lalu ditancapkan ke tanah di halaman belakang rumah.
Sebab itu, kakek harus mempertahankan tanah itu.
Dan sekaligus menjaga keris yang tertancap.
Agar supaya siluman itu tidak bangkit lagi.
Ketika dalam perjalanan pulang,
Kakek melihat dua orang antek.
Salah satu di antaranya terluka pada wajah dan lengannya.
Kakek berkesimpulan bahwa mereka berusaha menyakiti Suci.
Dan dalam posisi yang terjepit.
Suci mencabut keris itu lalu melukai mereka.
Jangan-jangan mereka anteknya Jarwo.
Baiklah, Kek. Kalau begitu, saya permisi dulu.
Hei, tunggu! Kau dilarang masuk.
Apa kalian tidak lihat? Aku ini bosmu.
Itu dulu, tapi sekarang tidak.
Ha!
sekarang bukan saya sahaja kasar kasar dengan suji
Bu Narti menyuruh orang untuk membunuh istri saya, Bu.
Praja, kamu ini ada apa sih?
Kok datang-datang sudah bicara keras seperti itu?
Anak buah Jarwo mencoba membunuhnya, Bu.
Aku nggak ngerti maksud kamu.
Benar, Ibu tidak ada kaitannya dengan kejadian ini.
Maksudnya, kejadian apa?
Ibu jangan pura-pura tidak tahu, Bu.
Praja, aku nih bener-bener gak ngerti apa yang kamu omongin.
Duduk dulu, Praja.
Cobalah lebih tenang sedikit, Praja.
Aku tahu kamu itu sangat capek.
Kamu baru pulang dari desa seberang.
Lebih baik kamu beristirahat.
Besok pagi kita bisa bicarakan masalah ini lagi.
Bu, Ibu jangan coba untuk merayu saya, Bu.
Aku nggak lagi merayu kamu.
Aku hanya ingin mencoba membantu kamu supaya lebih tenang.
Kalau kamu tenang, kita membahas apa pun juga lebih enak.
Kamu bisa beristirahat di rumahku.
Bagaimana kalau aku siapkan air hangat?
Juga makan malam.
Bu, sekarang hati saya lagi sedih, Bu.
Saya kehilangan istri saya dan saya nggak tahu di mana dia sekarang.

Tapi kamu juga nggak boleh lupa.
Kamu perlu istirahat.
Cukup Ibu mempengaruhi saya.
Setelah saya kehilangan istri saya.
Dan kalau dia tidak kembali, saya tidak segan-segan untuk...
Berani benar kau bicara seperti itu pada Bu Narti.
Dia nggak mungkin membunuhku.
Bu, Ibu kenapa selalu mempercayai Praja?
ibu mencintai dia
Seharusnya ibu membencinya.
Karena Praja sudah mengkhianati ibu.
Emang seharusnya begitu, Jarwo.
Tapi pada kenyataannya,
Aku nggak bisa membencinya.
Padahal aku tahu.
Dia sudah mengkhianati aku.
Hei, siapa itu? Berdoa saja, biar selesai.
dia sudah mengkhianati aku
dia sudah mengkhianati aku
Kamu percaya kan?
Kalau bukan aku yang membunuh istrimu?
Dan hukumlah saya.
Karena saya sudah nggak setia sama ibu.
Saya sudah salah menduga sama ibu.
Aku nggak bisa menghukum kamu karena pengkhianatan.
Aku sangat mengerti keadaan yang kamu alami.
Gak usah dipikirin lagi.
Saya nggak sadar kalau ibu benar-benar mencintai saya.
Tapi Ibu perlu tahu.
Kalau setiap saat saya selalu memikirkan ibu.
aku sudah selalu mencintai ibu
aku sudah selalu mencintai ibu